Mengenai Presiden Joko Widodo yang mengakui adanya pertemuan dengan sejumlah ulama di Istana Bogor pada hari Minggu kemarin.
Menyikapi pertemuan itu, hari ini sejumlah ulama yang tergabung dalam Persatuan Alumni 212 memberikan keterangan persnya dan kita akan ikuti bersama.
Alhamdulillah pada siang hari ini atas izin dan perkenan Allah Subhanahu wa taala.
Kita bisa bersama-sama hadir di majelis ini untuk menyampaikan suatu pernyataan pers dari tim 11 ulama alumni 212.
Perlu kami sebutkan bahwa tim 11 ulama alumni 212 ini diketuai oleh Kiai Haji Misbahul Anam.
Pada waktu reuni 212 2 Desember yang lalu adalah sebagai ketua panitia.
Dan saya sebagai sekretaris waktu itu juga sebagai sekretaris panitia reuni 2.
Kemudian anggota-anggota saya perkenalkan di sebelah kanan saya.
Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Rasyid Abdullah Syafi'i. Beliau
Adalah juga ulama ahli 212. Beliau juga adalah pengasuh perguruan Asy-Syafi'iyah Jakarta. Kemudian sebelah kiri Bapak Ketua ini adalah ya.
Yang muda terakhir, yang Bapak Yusuf Muhammad Marta, yang juga merupakan aktivis ulama 2.
Dan beliau sekarang adalah, saya perkenalkan, Ketua Umum GNPF Ulama, ya, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama.
Nah, ini beliau. Ya.
Ada perubahan sedikit di GNPF dari ketuanya Bapak Ustadz Bachtiar Nasir kepada Bapak Ustadz Haji Yusuf Muhammad Marta.
Kemudian sebelah kirinya lagi itu adalah mungkin sudah banyak dikenal, Kiai Haji Slamet Ma'arif.
Yang pakai kopiah putih dan jaket coklat.
Beliau adalah Ketua Umum Persaudaraan Alumni.
Dan beliau adalah anggota dari tim 11 ulama 212.
Kemudian sebelah kirinya lagi adalah Bapak Dr. Andes Usama Hisab.
Ketua Umum Parmusi.
Beliau juga adalah anggota tim 11.
Kemudian sebelah kanan saya, sebelah kanannya Pak Kiai Haji Abdul Rasyid yang paling tinggi ya.
Aktivis kita, pejabat aktivis kita yang paling tinggi, yaitu Bapak Ustadz Insinyur Haji Nur Sukma.
Dan beliau adalah juga pengurus persaudaraan DPP Persaudaraan 212.
Kemudian paling ujung dulu ya, yang apa kopiahnya coklat ya.
Itu Bapak Ustadz Haji Arus Chef Asad.
Beliau juga anggota tim 11.
Dan juga Ketua Umum KISDI.
Komite Indonesia untuk Solidaritas Dunia Islam.
Yang dulu diketuai oleh Bapak Ahmad Sumargono.
Nah, sebelum beliau itu yang jenggotnya agak panjang.
Itu adalah Sekjen DPP Persaudaraan Alumni 212.
Namun beliau bukan anggota tim 11.
Ada anggota tim 11 yang lain yang belum hadir.
Kiai Haji Abah Raud Bahar.
Kemudian Kiai Haji Sobri Lubis.
Yang juga Ketua Umum FPI.
Yang juga adalah pengasuh Majelis dan Pondok Pesantren Al-Ihya Bogor.
Abarot Bahar sudah tadi, Pak. Penasehat anggota tim.
Nah, ini saya perkenalkan tim 11 dari ulama alumni 2.
Jadi harus dibedakan tim 11 alumni 212 dengan DPP Persaudaraan Alumni 212.
Kalau DPP Persaudaraan Alumni 212, ketuanya adalah Bapak Kiai Haji Slamet Ma'arif.
Sekjennya adalah Ustadz Bernard Abdul Jabar.
Nah, mudah-mudahan ini clear ya.
Nanti tolong dalam pemberitaannya supaya jangan sampai kurang akurat.
Selanjutnya akan dibacakan pernyataan resmi dari tim 11 ulama alumni 212.
Oleh Bapak Ketua Tim, yaitu Bapak Syekh Kiai Haji Misbahul Anam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah.
Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih.
Kepada para ikhwan tim 11 ulama alumni 212 serta rekan-rekan wartawan.
Baik dari media cetak, elektronik maupun online.
Yang hadir pada siang hari ini.
Langsung saja saya akan bacakan pernyataan resmi.
Pernyataan pers tim 11 ulama alumni 212.
Pernyataan pers tim 11 ulama alumni 212.
Sehubungan dengan beredarnya foto dan kabar pertemuan tim 11 ulama alumni.
Dengan Presiden Jokowi pada hari Ahad 2.
Maka kami perlu memberikan keterangan sebagai berikut.
Pertemuan tersebut adalah pertemuan yang bersifat tertutup.
Dan tidak dipublikasikan.
Dan tidak ada wartawan istana yang menyaksikan.
Pertemuan tersebut bertujuan untuk menyampaikan informasi akurat.
Terkait dengan kasus-kasus kriminalisasi para ulama dan aktivis 2.
Pertemuan tersebut diharapkan.
Agar Presiden mengambil kebijakan menghentikan kriminalisasi ulama dan aktivis 212.
Dan mengembalikan hak-hak para ulama dan aktivis 212.
Korban kriminalisasi sebagai warga negara.
Para ulama dari tim 11 yang hadir.
Telah menyampaikan berbagai harapan dan penjelasan.
Terkait masalah kriminalisasi ulama dan aktivis 212.
Secara lugas dan apa adanya.
Walaupun tetap dengan cara yang santun.
Sebagai tugas amar ma'ruf nahi mungkar kepada presiden.
Bahkan termasuk dalam kategori yang disebut dalam hadis Rasulullah SAW.
Kalimatun haq inda sultanin jair.
Bahwa jihad yang paling utama.
Adalah mengatakan kata-kata yang benar.
Di depan penguasa yang jair.
Menyesalkan bocornya foto dan berita tersebut.
Yang ditengarai adanya pihak ketiga.
Yang ingin mengadu domba antara presiden dan ulama serta umat Islam.
Meminta istana mengusut tuntas bocornya foto dan berita tersebut.
Sebagai kelalaian aparat istana.
Yang tidak bisa menjaga rahasia negara.
Para ulama dan aktivis 212.
Yang bertemu dengan presiden.
Tetap istiqomah dalam perjuangan membela kebenaran dan keadilan.
Serta melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar.
Dan tetap mendesak Presiden.
Untuk segera menghentikan kebijakan kriminalisasi.
Terhadap ulama dan aktivis 212.
1439 Hijriah.
Bertepatan dengan 25 April.
Tim 11 Ulama Alumni 212.
Kiai Haji Muhammad Al-Khattab Sekretaris.
Kiai Haji Slamet Ma'arif SAGMM.
Muhammad Husni Tamrin.
Ya, demikian keterangan pers yang disampaikan oleh Misbahul Anam.
Yang merupakan Ketua Tim Ulama.
Ataupun alumni Ulama 212.
Yang mengatakan bahwa.
Pertemuan dengan presiden.
Untuk menyampaikan aspirasi mengenai kriminalisasi terhadap ulama.
Dan juga sejumlah aktivis.
Dan menyayangkan bahwa beredarnya foto.
Yang dianggap ini dapat mengadu domba.
Antara para ulama dan juga presiden.
Demikian kita dengarkan.
Keterangan pers tersebut.
Dan sampai saat ini juga masih berlangsung.
Keterangan pers yang disampaikan oleh.